Kita ke informasi pertama dari Surabaya, Jawa Timur.
Ibu hamil disuntik vaksin Moderna dosis pertama di Rumah Sakit Husada Utama Surabaya, Jawa Timur.
Berbeda dengan vaksinasi umum, peminat vaksinasi ibu hamil masih minim.
Ibu hamil menjalani vaksinasi di Rumah Sakit Husada Utama Surabaya.
Jumlah ini tidak sesuai dengan target karena Rumah Sakit Husada Utama menerima 140 dosis vaksin Moderna khusus ibu hamil.
Sebelumnya, 80 ibu hamil sudah disuntik vaksin Moderna dosis pertama.
Petugas Humas Rumah Sakit Husada Utama mengatakan tidak banyak ibu hamil yang mendaftar.
Karena masih khawatir akan kejadian ikutan pasca imunisasi atau KIPI dengan vaksin Moderna.
Dan untuk mengetahui bagaimana pemberian vaksin Moderna kepada ibu hamil.
Di Surabaya, Jawa Timur, sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima.
Eka Rima, selamat pagi.
Bagaimana syarat yang diperlukan untuk mengikuti vaksinasi Moderna bagi ibu hamil di sana?
Apakah pada pagi ini antusiasmenya sudah semakin meningkat atau malah justru berkurang?
Ya Aldi, jika melihat situasi pada pagi hari ini yang berada di Rumah Sakit Husada Utama,
Memang tidak banyak masyarakat khususnya ibu hamil yang tertarik untuk melakukan vaksinasi khususnya untuk Moderna ini.
Ada banyak kendala memang.
Dihadapi oleh pemerintah Kota Surabaya meskipun sosialisasi sudah cukup digencarkan.
Salah satunya adalah dari keluarga yang tidak mengizinkan bagi ibu hamil tersebut untuk melakukan vaksinasi, khususnya untuk vaksin Moderna.
Sementara untuk syarat tidak sulit dan masyarakat bisa sangat mudah mengakses berbagai informasi.
Dari beberapa laman yang disiapkan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Ada 9 rumah sakit juga yang disiapkan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Untuk bisa melayani vaksinasi Moderna ini dengan target sekitar 1.000.
1.000 ibu hamil ya dan 1.000 dosis yang disiapkan oleh pemerintah Kota.
Surabaya. Untuk Rumah Sakit Husada Utama sendiri sudah diberi penugasan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Untuk melakukan vaksinasi khusus Moderna dengan 140 dosis diberikan.
Bersama saya sudah ada Dokter Putu yang tahu seperti apa prosesnya.
Kemudian seperti apa antusias masyarakat khususnya ibu hamil di sini.
Sebenarnya proses yang diberikan oleh Rumah Sakit Husada Utama ini kepada ibu hamil bagaimana untuk bisa melakukan vaksin Moderna?
Baik, jadi memang dari pemerintah.
Dari Dinas Kota Surabaya ya sudah memberikan memilih 9 rumah sakit.
Salah satunya Rumah Husada Utama.
Kita memberikan link untuk registrasi.
Jadi dari link itu masyarakat bisa mendaftar.
Kemudian nanti pada hari pelaksanaannya kebetulan mulai kemarin ya dan hari ini.
Yang untuk Husada Utama, mereka datang menunjukkan pendaftarannya.
Kemudian setelah mendapat nomor urut, mereka akan menunggu untuk screening.
Kemudian setelah screening.
Kemudian dimonitor sembari dilakukan input ke data ke P-Care-nya, ke sistem P-Care.
Masih banyak sekali kekhawatiran bagi masyarakat ini, dokter, untuk bisa menerima vaksin Moderna khususnya.
Sebenarnya ini aman atau tidak bagi ibu hamil?
Dan kemudian apa sebenarnya yang menjadi kekhawatiran masyarakat saat ini?
Jadi kalau untuk Moderna dan Pfizer sebenarnya ya.
Yang basicnya itu mRNA.
Itu dari riset yang dilakukan di luar negeri.
Itu mereka kan sudah melakukan pada berapa puluh ribu orang ya.
Itu mereka mendapatkan hasil yang cukup aman sebenarnya untuk ibu hamil ini.
Jadi memang yang disarankan adalah kalau di Indonesia kehamilannya kan di atas 12 minggu sampai 33 minggu.
Karena harapannya selama pandemi.
Apalagi kemarin adanya serangan virus COVID yang varian Delta ini.
Gejalanya cukup berat dan cepat menyebar ya.
Jadi banyak menyerang ibu-ibu yang hamil ini yang rentan ya.
Jadi dengan adanya vaksin ini diharapkan mereka lebih kuat ya.
Untuk supaya tidak mudah terpapar, dan kalaupun terpapar itu gejalanya ringan, itu aja.
Dan ada keuntungannya karena bisa terbentuk antibodi dan itu bisa ditransfer.
Jadi bayinya pun nanti pada saat menyusui di awal itu.
Itu ada antibodi yang bisa menempel pada mukosa bayi dan itu bisa memperkuat pertahanan tubuh pada bayi.
Itu keuntungannya sebenarnya.
Jadi kalau efeknya yang ini tidak ada ya, karena dari penelitian sangat sedikit sekali mungkin.
Tapi cukup banyak yang lebih banyak efek menguntungkannya lah daripada efek merugikan.
Lalu bagi ibu hamil yang sudah menerima vaksin ini, apakah nanti ada layanan konsultasi pasca imunisasi ini karena jika ada KIPI?
Ya, tentu ya.
Kan ini termasuk vaksin yang cukup baru apalagi ya.
Jadi sama dengan pelaksanaan vaksin yang kemarin-kemarin yang untuk bukan ibu hamil.
Tetap kita mencantumkan kontak untuk melaporkan adanya KIPI ya.
Kejadian ikutan pasca imunisasi atau pasca vaksin.
Tapi sebelumnya sudah diberi sosialisasi juga bahwa untuk vaksin Moderna ini memang akan timbul KIPI yang begini-begini ya.
Jadi itu sudah dipersiapkan tentunya oleh ibu-ibu hamil.
Jadi mereka sudah lebih siap lah untuk pencegahannya juga gitu.
Yang penting fit ya.
Sebelum melakukan vaksinasi fit, tidak sedang sakit yang akut.
Minum vitamin tetap ya dianjurkan.
Istirahat cukup itu ya.
Jadi insya Allah vaksinasinya berjalan lancar.
Terima kasih, dokter.
Semoga lancar dan banyak peminatnya.
Aldi, memang untuk Kota Surabaya, capaian vaksinasi khusus ibu hamil tidak bisa digenjot seperti vaksinasi pada umumnya.
Karena memang tidak banyak masyarakat yang memiliki kesadaran untuk bisa melakukan vaksinasi khususnya bagi ibu hamil.
Untuk pemerintah Kota Surabaya sendiri menargetkan sekitar 2.500 target vaksinasi bagi ibu hamil.
jika sebelumnya pada tanggal delapan belas agustus ini
18 Agustus lalu sudah dilakukan vaksinasi massal bagi ibu hamil.
ada capaian sekitar lima ratus kemudian berkembang menjadi delapan ratus lima puluh lima
Dan data terakhir masih belum mencapai angka 1.000.
Ini yang menjadi salah satu kendala pemerintah Kota Surabaya untuk meningkatkan imunitas ibu hamil terhadap virus COVID-19 ini.
Sehingga pemerintah Kota Surabaya melakukan beberapa inovasi.
Salah satunya rencananya pemerintah Kota Surabaya juga akan melakukan vaksinasi door to door bagi ibu hamil.
Seperti yang sebelumnya sudah dilakukan kepada lansia.
Masyarakat yang memiliki kebutuhan khusus juga sudah dilakukan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Namun hal itu masih dalam rancangan dan belum ada aktivitas langsung yang dilakukan oleh pemerintah Kota Surabaya untuk melakukan vaksinasi door to door bagi ibu hamil.
Baik, Rima, mungkin yang harus digarisbawahi tadi ya bahwa vaksinasi terhadap ibu hamil ini juga bisa membentuk antibodi kepada bayi yang sedang dikandung oleh sang ibu.
Baik, untuk sementara terima kasih.
Eka Rima, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Surabaya, Jawa Timur.